Dan anchor CNN Indonesia Alfian Raharjo saat ini sudah berada di lokasi gempa Cianjur, Jawa Barat.
Selamat siang Alfian. Alfian, bisa Anda jelaskan kalau tadi rekan kami, rekan kita bersama
Albi Pratama berada di salah satu permukiman warga yang ada di Desa Cugenang.
Di mana Anda berada saat ini dan bagaimana perkembangan terbaru soal evakuasi maupun warga yang mengungsi di sana?
Baik, terima kasih Iqbal. Saat ini saya berada di lapangan Prawatasari di Kota Cianjur.
Ini merupakan salah satu lokasi pusat gitu ya, pusat pengungsi yang memang diadakan oleh Kabupaten Cianjur.
Dan dikelola oleh TNI dan juga sejumlah lembaga swadaya masyarakat lainnya.
Kalau boleh saya bercerita bahwa di sini ada sekitar 18 tenda pengungsi.
Jadi bisa dibayangkan berapa banyak jumlah pengungsi yang ada di sini.
Dan kalau kita berbicara terkait dengan jumlah pengungsi.
Tentu saja yang patut kita perhatikan adalah kebutuhan air minum.
Mereka tentu saja membutuhkan air minum karena di tempat ini juga tidak diizinkan untuk menggunakan kompor dan sebagainya.
Sehingga dibutuhkan juga air minum agar untuk membantu mereka untuk memenuhi kebutuhan air minum mereka.
Dan salah satu yang dilakukan oleh Tentara Nasional.
Indonesia, Kodam 3 Siliwangi adalah dengan menghadirkan alat pemurni air semacam ini.
Jadi air nanti akan dimurnikan di sini.
Dan untuk mendapatkan keterangan lebih lanjut terkait dengan bagaimana alat ini berfungsi.
Saya sudah bersama dengan Kolonel CZI Rilman Yuda.
Beliau adalah Kazidam 3 Siliwangi.
Selamat siang, Komandan.
Ya, selamat siang Bapak. Ya.
Komandan, mungkin bisa diceritakan.
Cara kerja dari alat pemurni air ini sebenarnya apa?
Seberapa besar kapasitas yang bisa dilakukan dalam satu kali pemurnian, 1 jam misalnya?
Jadi alat ini bisa menggunakan sumber dari sungai, dari air payau.
Dan diolah di mesin ini menghasilkan air yang langsung siap minum.
Jadi mesin ini dinyalakan dalam waktu 4 jam, nanti dia akan istirahat 1 jam, setelah itu bisa digunakan kembali.
Dan setelah diproses, kita tampung ada di bak di belakang ini.
Nah, jadi walaupun mesin tidak menyala, jadi air bisa langsung diambil di toren ini yang kapasitas 5.000.
Air yang sudah disaring, difilterisasi akan disimpan di sini.
Sebelum nantinya akan dimasukkan ke dalam galon-galon semacam ini, kemudian didistribusikan kepada para pengungsi.
Ini kita tempatkan di Kodim Cianjur, yang masyarakatnya sudah sekitar 400 personil kemarin.
Langsung ini mengambil air di mesin ini.
Namun tadi pagi kami dapat perintah dari Bapak Pangdam 3 Siliwangi agar menempatkan di lokasi yang memang di situ banyak pengungsi.
Jadi kami pindahkan ke lapangan Joglo ini mulai pagi tadi.
Dan kami juga dapat petunjuk.
Agar air yang sudah diolah menjadi air minum ini agar dibawa ke titik-titik di mana masyarakat tidak bisa mengambil air ke sini.
Oke, jadi tidak hanya dikonsumsi oleh pengungsi di sini, tapi juga didistribusikan ke daerah-daerah lain gitu? Iya.
Jadi perintah dari Bapak Pangdam 3 agar kita menggandeng para relawan.
Petunjuk dari beliau juga relawan ini agar relawan yang jujur, karena tidak menutup kemungkinan air ini bisa dijual.
Maka dari itu kami sudah mengkoordinasikan relawan-relawan yang siap untuk membagikan air minum ini.
Nanti akan didistribusikan ke titik-titik di mana masyarakat yang kesulitan air minum.
Komandan, mungkin boleh nggak kita coba air minum ya?
Karena saya penasaran sebenarnya, apakah benar-benar siap untuk dikonsumsi atau seperti apa gitu ya.
Air ini sudah melalui proses juga pengujian di Sucofindo.
Sebenarnya ini sama seperti kalau kita mengonsumsi air minum biasa begitu ya, yang sudah kita masak sehari-hari.
Karena tidak ada rasanya, tidak ada baunya juga begitu.
Jadi dan ini adalah hasil alat pemurnian.
Jadi alat pemurnian ini tadi sempat disampaikan terkait dengan apa?
TDS tadi bagaimana?
Bisa mencapai nol.
Standarnya 4.
Sehingga air ini memang benar-benar ini air sehat gitu ya.
Mesin ini merupakan gagasan dari Bapak Pangdam 3 Siliwangi, Mayjen Kunto Arief Wibowo.
Yang di mana beliau ini juga sudah beberapa daerah yang dibantu menggunakan mesin ini.
Seperti di Sumatera Barat, di Sumatera Selatan, Kalimantan, dan bahkan Papua.
ini sudah beliau
Ini sudah.
Beliau kirimkan alat ini untuk membantu kesulitan masyarakat terhadap air minum.
Terima kasih banyak, Komandan, atas penjelasannya.
Saya coba minum lagi, gitu ya, Komandan.
Jadi memang kebutuhan air minum ini sangat diperlukan bagi para pengungsi.
Seperti saya sampaikan tadi, dengan hadirnya alat ini.
Tentu saja mau tidak mau akan memberikan banyak sekali kemudahan bagi para pengungsi untuk bisa mendapatkan air minum.
Kita harapkan sebenarnya.
Distribusi alat ini bisa semakin meluas lagi.
Sehingga masyarakat atau para pengungsi bisa mendapatkan akses air minum.
Air yang siap minum secara lebih mudah lagi.
Alfian Raharjo, anchor CNN Indonesia langsung dari Cianjur, Jawa Barat.
Terima kasih informasinya dan tetap jaga kesehatan.